Ribuan warga rela antre untuk membuat kartu identitas anak atau KIA.
Yang diselenggarakan Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kota Tangerang Selatan, Rabu siang.
Meski harus antre berjam-jam, tidak menyurutkan semangat para ibu-ibu untuk mendapatkan KIA.
Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Disdukcapil Kota Tangerang Selatan.
Menyelenggarakan pembuatan kartu identitas anak KIA.
Yang bekerja sama dengan Transmart Graha Raya Bintaro.
Meski harus antre berjam-jam, tak menyurutkan semangat para ibu-ibu.
Yang membawa serta anak mereka untuk membuat KIA.
Banyaknya warga yang ingin membuat KIA membuat Disdukcapil Tangsel.
Harus menambah kuota yang disediakan.
Yakni dari sebelumnya hanya 500 menjadi 1.000.
KIA Tangsalku Beda.
Karena kami membuka kerjasama dengan vendor-vendor.
Sehingga seluruh masyarakat sangat antusias ingin memiliki KIA.
Sementara masyarakat yang belum memiliki KIA dapat mendaftar secara kolektif di sekolah.
Atau dengan cara mendaftar via online ke laman Disdukcapil Tangsel pada tanggal 14 Januari mendatang.